Kamu makan kue ambil berapa?
Jadi semuanya 10.
Tuh kamu dengar sendiri.
Kue dari mana, Mak?
Dia lebih muda dari kamu.
Kamu harus patuh sama dia.
Ada yang masih sekolah?
Udah beres semua?
Barangkali anak-anak bapak, saudara.
Ada yang mau kerja di sini.
Suruh aja datang.
Nggak perlu bawa lamaran.
Nggak perlu bawa ijazah.
Cukup bawa niat baik.
Buat kerja bener.
Kamu makan kue ambil berapa?
Jadi semuanya 10.
Kok Esi yang bayar?
Kan menteri keuangannya kamu.
Nganter kicimpring ke Pasteur.
Kamu nitip jual udah ke banyak tempat.
Berarti produksi kecimpringnya juga harus bertambah banyak.
Kasian Esi.
Tenang, udah mus order.
Harun yang mana?
Kenapa ke dia?
Nggak kenapa kenapa.
Memangnya dia penyalur tenaga kerja?
Udah lulus sekolah semua.
Tapi belum kerja.
Kalau anak anaknya nggak mau.
Mus minta tawarin ke keluarga atau tetangganya.
Mus sengaja cari pengangguran.
Selain kita memang butuh.
Sekalian ngebantu pemerintah.
Mak tahu nggak?
Jumlah pengangguran di Bandung.
Sekitar 100.000 orang.
Sok tahu kamu.
Bilangnya Badrun aja.
Gak usah pakai kang.
Kan Kang Badrun lebih tua.
Cuma beda sedikit.
Kalau maunya dipanggil Badrun aja.
Berarti.
Boleh di kamu-kamu?
Badrun bisa diganti pakai sebutan kamu.
Mulai besok kamu yang lagi iuran.
Terus yang terkumpul di store ke bank ke rekening saya.
Ini nomor rekeningnya.
Udah jalan, Kang?
Jalan ke mana?
Belum, masih di rumah.
Kalau saya mau ketemu, enaknya sebelum Akang ke terminal.
Apa nanti sore aja setelah Akang pulang?
Sekarang juga boleh.
Di warung kopi dekat Gorlodaya.
Satu jam dari sekarang ya, Kang.
Bohim bekas anak buah Akang.
Kamu harus tahu.
Ya harus.
ya harus atuh
Nining harus tahu Akang ke mana, di mana, lagi apa, sama siapa.
Jadi bos terminal.
Laki-laki kan kalau punya duit suka macem macem.
Kamu jangan nyangka yang enggak enggak.
Bukan yang kayak enggak-enggak, waspada.
Nanti kalau kita jadi beli rumah baru, surat suratnya harus atas nama Nining.
Kalau kita jadi beli mobil, surat-suratnya harus atas nama Nining juga.
Dulu pasar, terminal, jalanan, semua dipegang Kang Bahar.
Waktu Kang Bahar pensiun, semua dikasih Kang Mus.
Waktu Kang Mus pensiun, pasar dipegang saya.
Terminal dipegang Kang Gobang.
Tapi sebenarnya masih satu.
Si Bohim minta ketemu, tapi Akang belum tahu mau apa.
Ketemu di mana?
Warung kopi apa kafe?
Semacam kafe tapi sederhana.
Kan Akang udah ngopi.
Kopi kan nggak bikin mabok.
Bukan cuma bahaya buat lambung, tapi juga bahaya buat dompet.
Ya udah, nanti si Boim aja yang ngopi.
Masa kamu gak percaya?
Nining sih percaya-percaya aja.
Tapi Nining takut justru akangnya yang gak bisa dipercaya.
Uang iuran yang kamu ambil dari pedagang.
Terus kamu setor ke saya, itu bukan buat saya semua.
Itu dibagi-bagi ke banyak orang, banyak pihak.
Ke semua yang bertanggung jawab atas pengelolaan pasar.
Akang mau berangkat dulu.
Kopinya dihabisin dulu, biar Akang nggak ada alasan buat ngopi di luar lagi.
ya udah aku mau ambil
Perlu habis sama ampasnya kan?
Abisin aja kalau Akang mau mah.
nah aku mau ambil
nanti aku ambil
nanti aku ambil
nanti aku ambil
nanti aku ambil
nanti aku ambil
nanti aku ambil
hati hati di jalan
Mau nanyain hasil penjualan kerudung.
Apa mau beli cilok?
Kerudung yang di Kak Ubed udah laku semua.
Kinasi kapan pindah ke sini?
Terus kamu mau langsung balik ke Jakarta?
ya aku mau